Untuk ke depan ya, jadi kita perlu memperhatikan juga bahwa apa yang kita capai pada tahun ini itu tidak sepenuhnya memang dari.
Karena ekonomi domestik itu sudah mulai betul-betul pulih.
Ya, jadi kalau kita melihat di tahun depan, kalau menurut saya gitu ya, satu yang jelas tadi yang saya sebutkan low base effect tidak akan kuat lagi di tahun depan dibandingkan dengan tahun ini. Ya.
Lalu yang kedua, harapan kita dari harga komoditas yang banyak mendorong ekspor kita pada tahun ini.
Walaupun sebetulnya tadi Pak Arsyad juga menyampaikan bahwa ada beberapa produk manufaktur yang juga sebetulnya sudah bagus tahun ini ya.
Tapi kita tidak bisa menafikan bahwa sebagian besar juga masih di komoditas ya.
Harganya memang luar biasa tinggi.
Dan di tahun depan kami prediksikan tidak akan setinggi tahun ini lagi kenaikannya.
Jadi ada artinya apa? Dorongan daripada net ekspor yang besar sekali di tahun ini itu kemungkinan akan lebih kecil pada tahun depan.
Sehingga artinya kita lebih banyak kembali bergantung kepada ekonomi domestik ya.
Walaupun juga ekonomi eksternal tetap saja menjadi salah satu harapan kita.
Tapi artinya kita perlu menjaga lebih supaya ekonomi domestik ini lebih tumbuh.
Lebih cepat lagi daripada pada sekarang.